Angka kematian COVID-19 dihapus sementara dari indikator, alasannya masih ditemukan masalah dalam penginputan data sehingga harus dibenahi terlebih dahulu.
Kami bahas bersama Alexander Kaginting, Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19, dan Said Faris Hiban, analis lapor COVID-19.
Selamat malam Pak Alex dan juga Mas Said.
Ya, selamat malam. Salam.
Baik, saya akan ke Mas Said dulu dari Lapor COVID. Mas Said, dengan adanya penghapusan sementara, sementara atau tidak, intinya penghapusan, apa dampak yang paling dikhawatirkan menghapus indikator kematian ini?
Ya, baik. Kita dua gunakan dengan asumsi paling ringan gitu ya.
Kalaupun penghapusannya itu memang sementara gitu ya, kita harus perjelas dulu sementara ini mau sampai kapan.

Dan kemudian, dan saat kesementaraan tersebut itu perlu diperjelas juga gitu kan.
Perlu ada transparansi perubahan dari versi lama dan versi baru pada akhirnya nanti, gitu ya.
Nah, kemudian ada yang di mana ketika sudah transparansi itu jelas gitu ya, ini juga harus dipenuhi komitmen bahwa tanggal berapa itu akan muncul lagi angka tersebut.
Karena jangan sampai dalam tenggat waktu tersebut kewaspadaan masyarakat jadi.
Indikator data kematian itu sendiri ini akan menjadi gambaran untuk bagaimana pemerintah atau negara memberikan gambaran untuk penanganan pandemi, parahnya separah apa sih, tingkat keparahannya bagaimana sih kepada masyarakat kita gitu. Nah, kalau kemudian kita pakai
Asumsi terburuk, kemudian habis itu data kematian itu kemudian tidak muncul lagi gitu ya, dengan mungkin ya saya tidak menutup kemungkinan bahwa di sini tentu ada political will gitu.
Ada wajah pemerintah gitu kan.
Ketika pada akhirnya di sini ternyata nyatanya nanti jauh lebih buruk ya angka kematian setelah diperbaiki gitu ya.
Apakah pemerintah akan siap untuk membuka-buka besar-besaran itu gitu ya?
Saya khawatir, saya ragu karena di situ ada kecenderungan nantinya ini berpotensi untuk taruhannya adalah.
Untuk menyelamatkan citra atau tidak.
Karena pada akhirnya di sini pada akhirnya akan terkuak semakin besar gitu ya.
Ketika pada akhirnya angka kematian ini terilis dengan asli, hampir mendekati aslinya.
Dan ini akan menimbulkan persepsi juga dari masyarakat bahwa selama ini ternyata ditutup-tutupi loh.
Nah, itu akan menjadi taruhan sebenarnya buat pemerintah.
Bagaimana nanti kalau misalnya mau jujur jujuran gitu kan.
Dan dalam waktu.
Penghapusan ini gitu ya.
Dan kemudian merilisnya lagi gitu kan.
Apakah pemerintah bisa menjamin masyarakat tetap percaya dengan rilisnya itu?
Kecuali dengan yang benar dan memang benar benar mengakui ada kesalahan atau kekurangan dalam sistem input data.
Jadi transparansi itu ya.
Dan juga ekses atau dampak yang paling dikhawatirkan adalah lengahnya atau menurunnya kesadaran dan juga kepatuhan masyarakat ya.
Saya ke Pak Alex.
Jadi Pak Alex, ini sementara.
Kemudian tujuan dari penghapusan indikator kematian ini sebenarnya untuk apa?
Yang harus kita ingat bahwa pemerintah Indonesia adalah bagian dari Global Health Engagement.
Dia juga binding dengan Badan Kesehatan Dunia.
Dan Badan Kesehatan Dunia sudah punya ketentuan-ketentuan di dalam International Health Regulation.
Yang mengatur di situ masalah-masalah.
Dengan segala indikatornya.
Jadi sebagaimana yang sudah dilaksanakan pemerintah selama ini.
Semua itu berdasarkan standar Badan Kesehatan Dunia.
Termasuk indikator wajib penularan.
Di mana di situ kasus konfirmasi.
Perawatan di rumah sakit.
Dan termasuk mortality.
Demikian juga indikator respon kesehatan.
Di mana kita diajak untuk melaksanakan testing.
Kemudian menghitung positivity rate.
Kemudian pelacakan kontak.
Dan termasuk juga treatment.
Dan kemudian melihat bagaimana rumah sakit di hulu dan di hilir itu bisa berhubungan.
Dan yang ketiga adalah kondisi sosioekonomi.
Jadi yang namanya indikator kematian tidak mungkin bisa dihapus.
Karena itu adalah bagian dalam tata kelola pandemi itu sendiri.
Sehingga kematian itu menjadi satu bentuk respons.
Bagaimana apakah terjadi perbaikan.
atau terjadi kematian
Dan termasuk juga bagaimana pelaksanaan tata kelola klinis di rumah sakit.
Mungkin yang menjadi persoalan adalah mengharmonisasi data penyebab kematian itu sendiri.
Jadi kalau di rumah sakit ada yang disebut dengan mortality registry.
Berdasarkan ICB nomor 10.
Mungkin pencatatan ini mungkin yang harus dirapikan.
Contohnya, apakah dia meninggal dengan confirm cases?
Apakah dia meninggal?
Apakah dia meninggal dengan suspected cases.
Ini tiga hal ini sendiri harus sudah mesti diharmonisasikan.
Jadi sebenarnya kalau kita mengkaji secara detail di ICD-10.
Itu jelas di situ.
Apakah meninggalnya dengan COVID?
Apakah meninggalnya oleh karena COVID?
Atau juga COVID dengan comorbid.
Jadi ini mungkin yang diminta oleh pemerintah.
Supaya pihak rumah sakit.
Ataupun pihak juga yang ada di sektor hulu.
Bisa merapikan data tersebut.
Mana yang meninggal confirm oleh karena COVID.
Mana yang meninggal oleh karena probable cases.
Mana yang meninggal oleh karena suspected cases.
Ini mungkin yang perlu harus diharmonisasikan.
Baik di tingkat rumah sakit.
Sebagai sektor hilir.
Dan juga di tempat tempat yang ada di sektor hulu.
Oke, jadi intinya ini.
Tadi kalau Pak Alex bilang indikator kematian itu tidak mungkin dihilangkan.
Karena itu sangat penting.
Artinya ini hanya sifatnya temporary.
Dan ini bentuk evaluasi begitu ya Pak Alex ya.
Tadi pertanyaan atau pernyataan dari Mas Said juga.
Bahwa menyinggung soal transparansi.
Dengan adanya menghapus sementara.
Atau mungkin dalam masa perbaikan atau evaluasi ini.
Transparansi pun itu dipertanyakan.
Karena bagaimana transparansi kepada publik.
Artinya keterbukaan informasi terhadap masyarakat.
Bagaimana kemudian menyikapi?
Hal ini, Pak Alex?
Sebenarnya pemerintah dari sejak mulai.
Dari kita dinyatakan pandemi.
Kita sudah membuka dashboard.
Baik itu yang dibuat oleh Satgas.
Maupun oleh Kementerian Kesehatan.
Di situ ada laju penularan.
Kemudian positive rate.
Kemudian kasus positif harian.
Dan termasuk juga kasus kematian.
Hanya memang persoalannya.
Bisa macam-macam penafsiran.
Dari isoman.
Datang ke UGD.
Kemudian sampai di UGD sudah meninggal.
Itu yang disebut dengan dead on arrival.
Tapi secara klinis.
Dia memang cocok untuk COVID.
Karena keluarganya COVID semua.
Tetapi pembuktian PCR belum ada.
Jadi kita sebut itu adalah kategori dead on arrival.
Bisa juga seorang pasien datang ke UGD.
Dia datang dengan stroke hemoragis.
Tapi pada saat dia stroke,
Kemudian dilakukan screening.
Tapi penyebab kematiannya pada saat itu adalah.
Emergensinya adalah stroke hemorrhagis.
Jadi ini yang memang yang harus memang diperjelas.
Oleh dokter dan kemudian oleh pihak rumah sakit.
Bahwa memang ada yang meninggal oleh kena COVID.
Ada yang dengan COVID.
Ada yang memang oleh kena COVID.
Jadi memang ini yang harus memang bisa disampaikan ke masyarakat.
Tidak selamanya orang dikatakan COVID itu.
Tapi clinically dia sesuai dengan COVID.
Jadi ini yang harus memang diluruskan.
Saya ke Mas Said.
Mas Said, silahkan menanggapi apa yang disampaikan Pak Alex.
Apakah cukup masuk akal menerima alasannya?
Kemudian juga bagaimana lapor COVID mengevaluasi perihal akurasi.
Kemudian juga transparansi data.
Kita tahu bahwa penginputan data selama ini tidak berjalan maksimal.
Tidak berjalan lancar.
Masih saja ditemukan ketidaksinkronan ya.
Antara pusat pengiputan data pusat dan juga daerah.
Ini terkait organisasi seperti yang tadi Pak Dr. Alexander bilang.
Bahwa ada terkait membagi bagian itu.
Sebenarnya saya pribadi tidak ada masalah dengan hal itu dalam artian.
Itu bagus kalau bisa dilakukan.
Tetapi sebenarnya kalau kita lihat di situs kota kabupaten.
Situs kota kabupaten dan situs provinsi.
Banyak juga yang pada akhirnya sudah melakukan pendataan.
Maksudnya memisahkan, memilahkan kematian positif itu sendiri.
Dan juga dengan kematian probable gitu ya.
Saya sudah sering sudah mengamati ini selama satu tahun.
Dan memang bagian ada dan terus bertambah banyak gitu di beberapa situs kota kabupaten.
Ya, sampai saya bisa menyimpulkan ada sejumlah 26 ribu kematian probable ya.
Itu belum include sama kematian positif.
Kematian positif lain lagi.
Jadi sebenarnya yang jadi pertanyaan apalagi gitu yang perlu dipisah-pisah dan pilah-pilah lagi.
Itu kan untuk diinformasikan masyarakat.
Kalau misalnya mau ditambahkan dalam informasi publikasi, mungkin ya oke ditambahkan ke angka kematian probable juga gitu.
Dan itu nanti tinggal diakumulasikan.
Kalau misalnya kematian positif mau dipecah lagi dalam jabaran.
Ada yang kematian positif memang dengan komorbid gitu ya.
Dan kemudian itu nggak ada masalah gitu.
Selagi kita memang benar-benar sesuai dan memang datanya ada gitu kan.
Ya, terus kemudian memang dekati situasi aslinya gitu.
Tetapi kan permasalahan yang sekarang ini.
Masalah adalah terkait jumlah angka kematian positif sekarang ini gitu loh yang terus berbeda gitu kan.
Dan ini saya bingung, maksudnya berbeda dari situs provinsi ini seperti apa?
Karena yang kita.
Angka kematian positifnya aja.
Dengan angka antara situs provinsi atau kota kabupaten dengan ke Kemenkes.
Belum, saya belum merembet-rembet ke arah kematian probable atau kematian suspek gitu ya.
Wah, itu kematian probable kalau dirilis lapor COVID itu ada sendiri lagi.
Dan kematian isolasi mandiri itu ada sendiri lagi gitu pembahasannya.
Dan itu jumlahnya lain lagi gitu seperti yang dari rilis-rilis kita sebelumnya.
Jadi saya rasa ini harus diperjelas lagi benar.
Benar gitu ya.
Pemerintah pusat untuk.
Jabarkan si apa?
Parameter kematian ini lewat publikasinya.
Karena dihapusin dulu gitu loh.
Dengan cara ditahan dulu ini publikasinya.
Tapi menurut saya masih belum melihat itu make sense atau tidak gitu ya.
Dan terlebih lagi terkait.
Saran itu terkait ujaran kematian positif ini sendiri gitu ya, mau dihapus.
Angka kematian khusus mau dihapus, itu pun udah jadi masalah.
Karena satu, ini ada perihal komunikasi publik ya.
Yang mana di state oleh pemerintah itu akan menimbulkan reaction gitu kan.
Ya, ini salah satunya adalah reaction dari saya.
Itu maksudnya apa nih?
Nah, reaction-reaction ini akan menghancurkan.
Bisa membuat kredibilitas pemerintah, maksudnya tingkat kepercayaan masyarakat kepada pemerintah.
Jadi bermasalah juga.
Di sini kita juga makin jadi taruhan nih.
Ini mau diapain nih?
Dari standar.
Pengukuran terkait pertimbangan indikator PPKM itu sendiri gitu kan.
Tentu kita akan munculnya prasangka prasangka negatif juga.
Apalagi track record selama ini gitu ya.
Masyarakat dalam general gitu ya, sering.
Seringkali dapat ujaran-ujaran terkait statement.
Yang cukup kontroversial gitu loh.
Itu tambahan dari saya ya.
Nah itu belum lagi kalau misalnya substansial, epidemiolog ini akan banyak ditentang keras.
Beberapa dari seperti Pak Dr. Budiman.
Sorry, Diki Budiman.
Dan kemudian Pak Dr. Pandu Riono juga.
Intinya
Hal ini gitu.
Intinya Mas Said kita akan.
Misal memang belum benar angka kematian ini.
Kematian positif ya.
Ya itu diperbaiki gitu loh.
Ini bukan dihilangkan.
Mau hilangkan dulu.
Mau hilangkan sebentar gitu.
Harusnya diperbaiki gitu.
Tanpa harus menghilangkan informasi itu.
Dalam rangka tetap menjaga awareness masyarakat gitu ya.
Rasa seperti itu.
Intinya pemerintah masih akan terus membenahi perihal penginputan dan juga pelaporan soal data ini.
Jangan sampai tadi seperti yang Mas Said sampaikan, Pak Alex.
Bahwa tingkat kepercayaan kemudian yang dikhawatirkan dengan adanya penghapusan.
Walaupun sementara dalam masa evaluasi ini.
Jangan sampai akhirnya membuat masalah baru ya.
Tingkat kepatuhan, kesadaran masyarakat pun juga jadi menurun.
Terima kasih Pak Alex dan juga Mas Said.
Atas waktunya untuk berbincang dengan kami di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih Pak Dr. Alexander.